Seorang bayi di Palangkaraya, Kalimantan Tengah dinyatakan positif narkoba jenis sabu-sabu.
Kasus pertama kali dalam sejarah peredaran narkotika ini ditemukan setelah jajaran Badan Narkotika Nasional Provinsi BNNP Kalimantan Tengah.
Dan BNN Kota Palangkaraya membongkar jaringan peredaran narkoba yang melibatkan dua orang pengedar sabu-sabu.
Bayi berusia 5 bulan dinyatakan ada kandungan zat narkoba di tubuhnya.
Ibunya, RI, yang mengonsumsi narkoba jenis sabu-sabu sudah ditangkap petugas.
Zat sabu yang telah masuk di dalam tubuh RI masuk ke tubuh bayi melalui ASI yang diberikan.
Kasus ini terungkap setelah polisi menangkap dua orang pengedar sabu-sabu bernama Babeh dan Denny di sebuah kos di Jalan Tjilik Riwut, Palangkaraya.
Istri Denny, RI, dan anaknya yang masih bayi juga ada di tempat itu.
Petugas menemukan puluhan paket sabu-sabu seberat hampir 5 gram, telepon genggam, timbangan digital, uang tunai jutaan rupiah.
Dan seperangkat alat isap sabu.
Dalami jaringannya sebesar apa, makanya kita bekerja sama dengan Polres dan Polda, karena di Polres juga sudah ada penanganan jaringannya Babe, makanya ini informasi ini kita sharing. Ayah bayi, DH, mengajak istrinya mengkonsumsi sabu sejak 2 bulan yang lalu.
DH tidak tahu jika saat menyusui itulah bisa menularkan zat sabu ke tubuh bayinya.
Sampai saat ini rasanya kita ada penyesalan yang sudah.
Petugas kini berupaya agar kondisi bayi normal kembali.
Sedangkan RI tetap dilakukan rehabilitasi guna memberi efek jera.
Samsudinor, Palangkaraya.